Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela di pos penyekatan Kalimalang, Jakarta.
Selamat sore Bella. Bella, informasi tadi menyatakan bahwa belum ada penyekatan.
Tapi kita ingin mendapatkan pantauan langsung situasi arus lalu lintas di sana.
Dan juga bagaimana petugas kepolisian mengawasi lalu lintas di sana, Bella, sore ini?
Penyekatan ataupun pemeriksaan dari gabungan dari kepolisian dan juga Dishub, dan memang di belakang saya ini dari tadi ada terjadi pengecekan, yaitu pada mobil-mobil atau minibus yang memang terlihat membawa barang dan akhirnya dicek oleh kepolisian dan juga aparat dari kepolisian dan juga Dishub. Dan memang tadi saya juga siang sempat memantau bahwa di sini belum ada penyekatan.
Tadi selesai tadi pada pukul 11 siang.
Dan saya sudah bersama dengan Pak Satpol dari Sumber Arta Kalimalang Bekasi ini dengan Bapak Ibda Suhar ya Pak ya.
Pak, bagaimana Pak tadi pantauannya sejak pagi tadi hingga sore hari ini bagaimana Pak?
Apa saja yang sudah dicek dan bagaimana Pak mekanismenya?
Terima kasih, Mbak.
Terkait mengenai
Kegiatan checkpoint di Pos Pam Sumberarta ini.
Dari pagi kita sudah melaksanakan.
Untuk sementara tugas pokoknya adalah antisipasi untuk yang mudik.
Ya, untuk sementara baru satu aja yang kita balik arahkan dari pagi tadi.
Ya, untuk sore ini masih belum.
Kita juga lagi melakukan checkpoint.
Ya mudah-mudahan sih nihil yang kita harapkan.
Yang putar balik sudah tidak ada, berarti himbauan-himbauan kita itu benar-benar dilaksanakan sama masyarakat.
Pak, apa saja sih Pak yang dicek oleh bagian dari kepolisian, apa saja yang mencurigakan, seperti apa Pak kriterianya?
Pertama yang kita periksa adalah kalau mobil minibus itu kalau penumpangnya penuh.
Biasanya kalau penumpangnya penuh itu pertama ya memang tidak boleh untuk masa pandemi ini kan.
Kebanyakan itu ada indikasi-indikasi mau pulang kampung.
Terus barang-barangnya juga banyak yang dibawa.
Itu yang sudah-sudah yang kita putar balikan itu seperti itu.
Seperti itu, Mbak.
Pak, hingga hari ini sudah ada berapa banyak Pak kendaraan yang diputar balik, Pak?
Kalau hingga hari ini ya.
Untuk pada tanggal 6.
Pukul 00 mulai dilaksanakan Pos Pamaja.
Saat itu kita sudah memutarbalikkan kurang lebih ada 15.
Tadi baru ada satu.
Nah, untuk yang semalam ini kurang belum saya cek lagi.
Karena kan petugasnya beda-beda.
Tapi si laporan terakhir kawan saya yang piket siang kemarin itu nihil.
Terus yang semalam itu kalau tidak salah.
Itu ada 4 yang diputar balik untuk mobil minibus.
Terima kasih banyak, Pak. Ya.
Memang Ferdi, pantauan saya memang informasi yang saya dapatkan juga.
Memang sedikit terdapat 28 kendaraan.
Yang diminta untuk putar balik.
Ini akumulasi dari kemarin tanggal 6 hingga hari ini.
Yaitu 2 hari berlakunya larangan mudik di Sumber Arta ini.
Dan memang 28 itu terbagi menjadi 17 kendaraan pada kemarin tanggal 6 Mei.
Hingga 11 kendaraan pada Jumat hari ini.
Pukul 9 pagi tadi.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Bella Mulacela dari kawasan Bekasi, Jawa Barat.